Ana sama antum memang tidak pernah cocok.
Tidak akan pernah bertemu tengahnya di mana.
Mulai sekarang kita berpisah.
Jika mau membantu di sini.
Pesantren ini.
Terbuka untuk siapa saja.
Bawa nasi uduk sama semur buat kamu dan anak-anak makan.
Saya dan anak-anak udah terbiasa nggak ada orang tua.
Nggak perlu ada kamu di sini.
Mendingan kamu cabut dari sini dan nggak perlu balik-balik lagi.
Ya Tuhanku. Kalau.
Engkau menakdirkan hamba tidak akan ketemu lagi dengan ibu hamba, ya Allah.
Berikanlah umur yang panjang untuknya, ya Allah.
Berikanlah kesehatan kepadanya, ya Allah.
Berikanlah rizki yang melimpah dan berkah, ya Allah.
Ya Allah ya Tuhanku, ampunilah hamba ya Allah. Ampunilah.
Ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun.
Mursalin walhamdulillahi rabbil. Mau cari siapa, Bu? Bu, maaf, saya mau tanya.
Di sini terima kerja nggak ya?
Oh, mau cari kerja?
Kalau begitu masuk aja dulu atuh.
Nanti saya temuin sama Umi yang punya pesantren di sini, ya.
Terima kasih ya, Bu.
Gimana? Sudah mulai tenang, kan?
Setelah kita sholat.
Iya, Wak, bener ternyata.
Ya, kembali lagi ke tempat tadi.
Iya, kan harus jualan saya.
Bentar, bentar, bentar, Pak.
Kayaknya ada peluang usaha nih.
Aha, misi Pak.
Kayaknya Bapak lagi pegel-pegel nih.
Iya bang, tahu aja.
Kayaknya masuk angin nih.
Kebetulan, Pak, penyakit itu harus dilawan.
Ya, daripada bapak masuk rumah sakit nih.
Habis ratusan juta. Kita ada alat nih.
Nggak sampai 100.000 harganya.
Wak, kasih tahu Wak, alatnya, Wak.
Ya kan? Enakan kan, Pak?
Kalau yang model kayak gini nih, berapa duit nih?
Berapaan lah harganya?
Kalau modalnya saja 15.000.
Wak, ngapa ngasih tau modalnya?
Bisa kagak untung gede gitu.
Pak, harganya 30.000.
Yang kayak begini 30.000 ya?
30.000.
Ya, duit saya cuma ada 17.000 nih, Bang.
Maaf, Pak, belum dapet.
Harganya 30.000, masih kurang.
Ya wis, wis, ambil, ambil saja, ambil.
Makasih ya, makasih ya, Bang.
Nih, saya kasih tahu nih, Wak ya.
Kalau uang gini-gini terus, uang kagak bakal maju-maju, Wak.
Dunia ini kejam, Wak.
Bisnis ya bisnis.
Ngebantu orang yang ngebantu.
Kalau begini terus gimana uang mau bahagia?
Ada pepatah bilang.
Letakkan dunia di tanganmu.
Jangan di hatimu.
Insya Allah dengan begitu kita akan tenang dan akan bahagia.
Antum bawa sial ya, Fengki.
Antum bikin kaki ana jadi sakit.
Siapa suruh ngikutin saya tuh, Bang Faruk?
Antum, ana mencari rimba.
Oh, itu modusnya.
Kamu tadi disuruh sama Umi Aida buat nyari rimba.
Jangan sok tahu antum.
Mang Paruk, Mang Paruk.
Kalau nggak disuruh sama Umi Aida, kamu nggak bakal sampai segininya tuh.
Bang Faruk, kamu tuh gak pernah berubah ya, Men.
Istiqomah pisan dari dulu kayak gini.
Eh, antum yang tidak pernah berubah.
Bikin darah ane naik mendidih.
Dan pesantren An-Nur.
Kenapa kamu jadi yang sewot eh?
Ana sama antum memang tidak pernah cocok.
Antum ibarat neraka.
Tidak akan pernah bertemu tengahnya di mana.
Mulai sekarang kita berpisah.
Jika mau membantu di sini.
Pesantren ini terbuka untuk siapa saja.
Ceu Dio juga lagi butuh teman.
Untuk bantu-bantu di dapur.
Terima kasih, Umi.
Semoga saya bisa memanfaatkan.
Kesempatan yang Umi berikan.
Semoga ibu juga betah di sini.
Istighfar itu memiliki
Dihapuskannya dosa-dosa kita.
Oleh Allah Subhanahu wa taala.
Dan dibukanya pintu rezeki.
Dan dapat mengatasi.
Segala kesulitan yang sedang
Perbanyak istighfar, tidak mengenal waktu.
Kapan pun bisa kita lakukan.
Dan di saat menempuh perjalanan, kita
Gue juga lagi denger.
iya justru itu
Lu ngomong. dari bencana dan bahaya di dalam perjalanan Kita akan diselamatkan Iya, justru itu.
Ini Ustadz ngomongannya ada nyambungnya sama kita nih.
Sulit banget tuh ketemu sama Ustadz Fadlan.
Bisa terhindar dari.
Mungkin ini bisa dipakai nih, Pok.
Kita harus perbanyak istighfar. Petaka yang akan menimpa kita.
Supaya Allah itu bukain jalan buat kita.
Ketemu sama Ustadz Fadlan.